Ya, kita masih melihat kacamata editorial view.
Kalau tadi soal RUU Omnibus Law yang juga.
Sengkarut sekali, sudah banyak dibahas.
Kita juga bahas soal RUU.
Ketahanan keluarga. Ini juga kan.
Nah, Pak Freddy sampai ketawa-ketawa nih.
Ini kan menarik apa ya, menarik.
Bukan simpati, maksudnya kritik.
Dari publik ya, langsung.
Mengomentari segala macam, ini bahkan terlalu masak.
Masuk ranah privat gitu urusan.
Dapur dan juga kasur diurus oleh negara.
Mas Revo melihat RUU Ketahanan Keluarga.
Ini cocok atau tidak?
Atau tidak perlu sebetulnya kita punya ini?
Ya kalau sekarang sih belum perlu lah.
Menurut saya ya belum perlu. Itu apalagi.
Undang-undangnya kan masuk ke ranah-ranah privat.
Masa harus diatur negara?
Tidak boleh anak laki-laki.
Dan anak perempuan tidur sekamar misalnya.
Terus gimana cara
Apa nanti dibebankan ke RT?
RT harus ngetokin kamar satu-satu gitu.
Nah, kalau misalkan.
Perumahannya adalah perumahan yang kelas.
Kamarnya cuma dua. Anaknya ada.
Empat. Terus kemudian.
Perumahan apa? Perkampungan-perkampungan seperti
Tambora misalnya gitu. Yang kampungnya.
Padat sekali. Itu gimana cara
Jadi menurut saya sih.
Dibanding ngurusin ranah-ranah privat, urusin.
Lebih penting dulu lah gitu kan, misalnya.
Tinggi, orang bisa beli rumah.
Dengan kamar 5 misalnya seperti itu.
Ya mungkin bisa tercapai.
Oke, meskipun kemudian para pengusulnya mengatakan.
Ini justru untuk membuat satu keluarga.
Lebih berkualitas, Mas Revo, sehingga.
Perlu untuk kemudian masuk.
Mengatur hal hal yang.
Katakanlah basicnya atau dasarnya dari.
Angka perceraian yang begitu tinggi.
Dari tahun ke tahun itu bagaimana, Mas?
Ya, apakah itu kemudian ketika muncul
RUU ketahanan keluarga itu bisa.
mengurangi angka perceraian

apakah bisa mengurangi angka pelecehan seksualnya
Apakah bisa mengurangi angka

Apakah pelecehan seksual itu hanya terjadi
Lebih banyak mana terjadi di dalam.
Rumah atau di luar misalnya seperti itu kan.
Anggota-anggota parlemen kita ini.
Mengurus hal hal yang lebih krusial dulu lah.
Ketimbang masuk ke ranah-ranah privat kita.
Pak Freddy, bagaimana dari Anda?
Udah kayak udah nggak sabar mau komentar. Iya.
Tapi ada pasal yang saya baca.
Itu urusan sudah ke private itu.
Kalau bicara LGBT ya harus kuat.
Selama kita masuk hanya demokrasi.
Layak LGBT itu ada.
Bicara demokrasi ya, ideologi demokrasi.
Kalau kita bicara ideologinya Pancasila.
Ada sesuatu yang beda dengan.
Demokrasi Amerika gitu.
Tapi kalau kita lebih.
Ideologi demokrasinya itu.
Itu kalau salah-salah ini bisa jadi.
Pelanggaran HAM gitu kan.
Maka apalagi ranah-ranah private yang saya lihat tadi.
Disebut Mas. Itu kan.
Sebenarnya terlalu masuk ya.
Termasuk apalagi.
Perempuan istri itu diberikan.
Harus punya kewajiban yang.
Tugas dan fungsi ya.
Terlalu naif bagaimana ya? Itu.
Ini eranya sudah begini.
Orang udah ngurus ke bulan.
Mau cari tempat tinggal di bulan.
Kita masih ngurus.
Mutar di situ aja terus.
Tapi kalau pakai dasar berpikir.
Pancasila tadi Anda katakan ini bisa dilakukan.
Itu apa pertimbangannya apa, Pak Freddy?
Kalau dasar Pancasila artinya.
Ini kita harus tahu bahwa.
Garis dasarnya ketuhanan.
Katanya Bung Karno itu laki dan perempuan.
Bahwa hidup itu.
Harus ada laki dan perempuan.
Untuk melahirkan anak cucu.
Berbutir-butir pasir di laut gitu kan.
Itu kan kata Bung Karno menerjemahkan.
Itu yang kalau saya bisa mengerti di situ.
Nah, itu artinya apa?
Ini beda, kita nggak bisa hidup laki dan laki.
Atau perempuan dan perempuan sendiri.
Ini kan kalau pemahaman secara moral.
Dikasih terus menerus.
Ini akan kita punya satu.
Arah yang jelas.
Tapi kita di Indonesia ini kan coba.
Satu sisi kita ideologi pada demokrasi.
Berkiblat pada ideologi yang kita mau ke ideologi lain.
Itu kan sudah final semuanya.
Sudah menjadi konsensus.
Coba kita rujuk pada satu konsensus.
Kembali ke kita kita dulu.
Baru undang-undang ke bawah itu.
Ini tidak cocok walaupun.
Di Amerika bebas, kita nggak cocok.
Tidak bisa diterapkan di sini ya.
Kayak liberal, misalnya media.
Yang ke liberal.
Dulu kan pernah zaman Depen dulu.
Pak Janer Sinaga.
Kan pernah menerapkan pers Pancasila.
Di barat itu pers bebas.
Artinya perspektif Pancasila.
Ada tanggung jawab tanggung jawab.
Bagus juga sebenarnya.
Tapi kan begitu dikritik sampai di situ doang.
Ujung-ujungnya ada pemberangus.
Tapi kalau sekarang misalnya diterapkan dengan baik.
Dan apa namanya?
Punya tujuan yang.
Baik dasarnya ideologinya.
Kita garis lurus jelas.
Kita nggak mau tuh LGBT.
Mas Bambang ada pandangan yang lain atau seperti apa?
Kalau saya sih lihat ini kan inisiatif DPR ya.
Pembahasan rancangan undang-undang.
Oke, buruknya seperti apa?
Pertama, masa yang berkualitas.
Seperti itu bisa.
Diusulkan oleh anggota DPR kita.
Disetujui oleh cukup fraksi untuk.
Masuk dan masuk ke dalam proleg yang.
Yang 50 yang prioritas.
Itu urusan keluarga.
Naskah akademisnya nggak jelas.
Kok bisa hal yang begini masuk?
Sehingga kesan kita nih serius nggak sih?
Akhirnya kelihatannya gini, asal ada orang yang.
Masukin, bisa masuk tuh barang.
Ini DPR ini keranjang sampah apa?
Apa satu filter yang menyaring.
Akal sehat kita gitu.
Ini kan sampah kok bisa.
Dasar pembuatan RUU ini kalau tadi kan.
Ada soal paham demokrasi, Pancasila.
Dasar ini apa? Apakah lebih memberatkan
Ke dasar pemikiran titik agama kah atau apa?
Nggak usah gitu lah, kita nggak usah pikir.
Agama dan sebagainya nanti dibilang.
Yang akal sehat aja lah.
Seperti yang tadi dia bilang.
Memastikan anak mesti itu bisa.
Dijalanin enggak? Buat apa?
Bikin undang-undang yang udah pasti nggak bisa.
Dijalanin. Begitu banyak.
Uang keluar, begitu banyak perdebatan.
Ujungnya juga nggak bisa dijalankan.
Jadi itu kan kalau dalam public policy.
Dalam public policy ketika kita menyusun.
Satu kebijakan, kita harus lihat.
Nggak hanya modal ekonomi.
Modal itu termasuk apakah ini bisa.
Yang toh tidak mungkin dijalankan.
Itu udah pemborosan dan kebodohan.
Yang luar biasa.
Mas Revo ada tanggapan? Ya.
Ini kan sebenarnya begini.
Ada hal-hal yang harus diatur oleh undang-undang.
Pendekatannya legal formal.
Ada yang cukup diatur oleh norma.
Dan norma itu kan sebenarnya di atasnya undang-undang.
Nilai-nilai seperti misalnya.
Kakak beradik itu tidak inses.
Itu kan diatur oleh norma.
Dan bagaimana kemudian kita menginjekkan.
Nggak perlu lewat undang-undang, ada banyak cara lain.
Gitu kan. Pendekatannya bisa bukan.
Bukan legal formal gitu loh. Gitu.
Menurut saya seperti itu ya.
Kayak di seperti kita lihat Inggris.
Negara-negara yang udah peradaban.
Dari konstitusi aja itu namanya silent constitution.
Nggak punya kata-kata.
Dan undang-undang ke bawahnya.
Hampir kita coba cari undang-undang.
Nggak terlalu banyak. Oke.
Tapi ada satu menarik, misalnya kayak.
Yang sekarang ini yang kayak.
Kayak di Bali itu.
Semua orang taat tuh nggak pakai undang-undang.
Kalau isu yang ini menurut bapak sekalian perlu.
Satu etik saja kah atau memang
Harus diatur dalam satu undang-undang soal.
Politik dinasti, anak siapa ikut siapa.
Ikut pilkada, keluarganya, apalagi yang sedang.
Berkuasa, katakan begitu. Ini bagaimana? Dan
Implikasinya terhadap demokrasi kita seperti apa?
Kita bahas nanti, Pak Freddy.
Mas Bambang dan juga Mas Revo. Kami harus break.
Kami akan segera kembali saat lagi.